Polsek Ciracas, Jakarta Timur dibakar ratusan orang Rabu dini hari.
Diduga aksi massa terkait kasus pemukulan yang terjadi beberapa waktu lalu.
Kapolda Metro Jaya dan Pangdam Jaya pun langsung mendatangi lokasi kejadian.
Polsek Ciracas, Jakarta Timur dibakar sekelompok massa Rabu dini hari.
Petugas pemadam kebakaran langsung mendatangi lokasi untuk melakukan pemadaman.
Akibat kerusuhan, kendaraan yang berada di Polsek digulingkan.
Baik mobil resmob maupun mobil polisi lainnya termasuk sepeda motor.
Belum diketahui dari mana massa yang menggulingkan kendaraan tersebut.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Idam Aziz dan Pangdam Jaya Maijen Joni Suprianto.
Mendatangi Polsek untuk mengetahui penyebab aksi massa ini.
Kapolda menjelaskan aksi massa ini dilatar belakangi kasus pemukulan yang terjadi beberapa waktu lalu.
Dampak dari ketidakpuasan itu, sebagian massa tersebut yang kurang lebih 200 orang.
Untuk mengecek apakah benar tahanan yang memukul rekan mereka itu sudah ditahan.
Sudah diberi penjelasan sama Kapolsek dan Kapolres bahwa masih di dalam pengejaran.
Belum dilakukan penangkapan.
Sebelumnya anggota TNI terlibat adu jotos dengan penjaga parkir motor di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Polisi mengakui peristiwa itu terjadi pada Senin 10 Desember lalu di halaman parkir Ruko Arundina.
Kini polisi masih menyelidiki kasus pembakaran Mapolsek dengan memeriksa sejumlah saksi termasuk para petugas jaga.
Pasca pembakaran dan perusakan, situasi Polsek Ciracas berangsur kondusif.
Garis polisi pun mulai dipasang. Sejumlah anggota polisi pun mulai memeriksa sejumlah kerusakan.
Warga yang berada di sekitar polsek diminta untuk keluar dari halaman.
Kapolda Metro Jaya menjamin aktivitas dan pelayanan di Mapolsek Ciracas kembali normal pada Rabu pagi.

Perusakan yang berujung kebakaran di Polsek Ciracas, Jakarta Timur pada Rabu dini hari.
Pelayanan masyarakat di Polsek Ciracas pada Rabu pagi ini belum berjalan.
Kerusakan dan kebakaran yang terjadi setelah sekelompok massa memaksa masuk ke Polsek Ciracas pada Rabu dini hari.
Membuat gedung Polsek ini rusak berat akibat kobaran api.
Pada Rabu pagi terlihat petugas PPSU melakukan pembersihan di gedung Polsek Ciracas.
Sekaligus membawa sejumlah barang dan dokumen yang ikut terbakar.
Selain membakar gedung, massa yang berjumlah ratusan orang juga membakar beberapa unit mobil patroli dan kendaraan dinas milik Polsek Ciracas.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian mengenai korban dan kerugian material yang ditimbulkan akibat insiden ini.
ketika kemas kota kemas kota ini rusak berat akibat kebaran api
Dan produser lapangan CNN Indonesia,
Siti Manggar Fathani dari sekitar Polsek Ciracas, Jakarta Timur.
Baik, Manggar, selamat pagi. Bagaimana update pagi ini kondisi Polsek pasca perusakan pada tadi malam, Manggar?
Selamat pagi Hanum dan juga Ratu.
Pasca perusakan yang mengakibatkan kebakaran yang berada di Polsek Ciracas, Jakarta Timur ini hingga hari ini menyebabkan.
Hingga pagi ini mengakibatkan Polsek Ciracas Jakarta Timur masih tertutup untuk umum.
Bisa dilihat ini di belakang saya atau di samping.
Kiri saya ini adalah Polsek Ciracas Jakarta Timur yang masih tertutup untuk umum.
Depan gerbangnya ini masih ditutup oleh tripleks sehingga kita tidak bisa melihat bagaimana kondisi di dalam.
Dan juga bisa dilihat tadi ini ada beberapa baliho yang turun namun sudah dibersihkan oleh anggota PPSU.
Dan pada sekitar pukul 7 pagi tadi saya sudah memastikan.
Ya, pada sekitar pukul 7 pagi tadi kami sudah menyaksikan ketika anggota PPSU sempat masuk ke dalam dan gerbang sempat
jadi sekarang kami sempat mengintip
Bagaimana situasi di dalam, dan kami sempat melihat sedikit bahwa memang gedung Polsek Ciracas ini masih berdiri kokoh.
Tapi ada beberapa ruangan yang terkena mungkin luapan api ataupun kobaran api.
Dan kami melihat ada beberapa ruangan yang sudah rubuh plafonnya dan ada bekas hitam yang menghitam karena api begitu.
Dan juga kami melihat petugas PPSU juga membawa beberapa dokumen yang diduga berasal dari Polsek Ciracas dari dalam.
Dan yang dokumen-dokumen ini kami melihat juga ada bekas kobaran api dari dokumen dan juga.
Beberapa lemari yang dibawa dari dalam.
Dan juga penyerangan yang terjadi pada sekitar pukul yang mulai terjadi dari sekitar pukul 11 hingga pukul 2 dini hari ini tidak hanya merusak gedung Polsek Ciracas.
Tapi juga merusak beberapa kendaraan dinas dan juga mobil patroli milik Polsek Ciracas.
Sehingga tadi kami juga melihat ada beberapa mobil yang masih ditutupi terpal, namun kami tidak bisa memastikan bagaimana kondisinya.
Namun dari gambar yang kami dapatkan semalam, memang semalam kerusuhan.
Dan kami melihat ataupun perusakan ini cukup besar dan kami melihat selain kobaran api dari dalam gedung dan juga ada kobaran api yang berasal dari mobil-mobil patroli.
Hanum dan juga Ratu Nabila.
Ya, Manggar, sepertinya karena ini juga masih ditutupi triplex begitu ya dan juga evakuasi masih berjalan.
Kemudian bagaimana dengan pelayanan? Apakah saat ini masih ditutup dan hingga kapan Polsek ini akan ditutup?
Ya, Ratu dan juga Hanum, seperti yang saya telah jelaskan sebelumnya,
Ini sudah ditutup untuk umum sejak dini hari hingga pagi ini belum dibuka untuk umum.
Sehingga pelayanan untuk masyarakat bisa dipastikan tidak berjalan atau tidak berjalan sama sekali.
Dan juga Ratu dan juga Hanum, kami juga telah memastikan kepada Kapolda Metro Jaya Irjen Idam Aziz saat dimintai keterangan oleh awak media semalam.
Saat ia sempat datang ke Polsek Ciracas semalam, ia memastikan bahwa pihak kepolisian masih mencari tahu dan juga mendalami perihal.
Kelompok massa yang menyerang ataupun merusak dan memaksa masuk ke Polsek Ciracas pada malam hari tadi. Dan
Namun yang bisa dipastikan dari pernyataan Kapolda semalam bahwa tidak ada korban jiwa dari insiden ini.
Tetapi ada 7 orang tahanan di Polsek Ciracas ini yang kemudian dipindahkan ke Polda Metro Jaya.
Namun juga dari kondisi semalam Kapolda menduga, ini masih dugaan, tentu saja dugaan sementara, bahwa kondisi ini terjadi ataupun insiden ini terjadi.
Akibat massa yang mengamuk karena tidak puas dengan penanganan kasus yang dilakukan oleh Polsek Ciracas terkait kasus kekerasan ataupun kasus perselisihan yang terjadi antara dua oknum polisi dan juga juru parkir yang terjadi pada hari Senin sore atau Senin 10 Desember kemarin.
Yang mengakibatkan dua orang TNI menjadi korban pemukulan ataupun pengeroyokan oleh 9 orang juru parkir di Cibubur.
Namun kepada massa semalam Kapolda dan juga Kapolres sudah memberikan penjelasan bahwa pihak kepolisian.
Khususnya Polsek Ciracas ini sudah tengah mendalami kasus pengeroyokan tersebut sehingga massa akhirnya bisa diberikan penjelasan dan akhirnya bisa membubarkan diri pada sekitar pukul 2 dini hari.
Namun untuk kasus penyerangan ataupun kasus perusakan Polsek Ciracas ini sendiri, pihak dari kepolisian khususnya ini langsung ditangani oleh Kapolda Metro Jaya, ini langsung meminta kepada Kapolres Jakarta Timur dan juga Diskrimum.
Agar menyelidiki dan mengungkap sebenarnya siapa dalang.
Ataupun siapa massa yang menyerang ataupun melakukan perusakan di Polres atau di Polsek Ciracas, Jakarta Timur dini hari tadi. Sehingga saat ini belum ada statement resmi baik dari kepolisian, baik dari Kapolda maupun dari Polsek Ciracas sendiri mengenai siapa oknum yang menyerang ataupun siapa kelompok massa yang bertanggung jawab di balik penyerangan di Polsek Ciracas, Jakarta Timur ini. Ratu dan juga Hanum.
Baik, Manggar Fatani, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Polsek Ciracas.